Ya berarti belum selesai, Michelle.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
Bener nggak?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
Gue udah telepon dia tapi gak diangkat.
Michelle diajak cabut sama si Rifki.
Dan hari ini Michelle itu dikerjain sama anak IPS, gengnya Rifki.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
Apalagi gue lagi gak ada di sekolah buat belain Michelle.
Harusnya dia itu membersihkan toilet ini si Ripki.
Ini malah tidak nampak batang hidungnya.
Saya mau laporin soal Rifki, Pak.
Laporan tentang
laporan tentang apa
Jadi Rifki itu dibawa kabur, Pak, sama Michelle anak baru IPA.
Ini sudah tidak bisa ditolerir.
Saya akan pasang lagi kembali CCTV di seluruh sekolah ini.
Jadi tidak boleh ada yang main-main sama saya.
Dan hukumannya akan saya tambah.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
Siapa pun yang salah di sekolah ini harus saya hukum seberat-beratnya.
Ya. Saya permisi dulu.
Kali ini gue terpaksa ngorbanin lo lagi.
Kalau Rifki terus-terusan kena hukuman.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
Dan seluruh anak-anak IPA juga pasti bakal nyalahin Michelle.
Karena dianggap suka bikin masalah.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
WA dari papanya Rifki.
Gue disuruh minta videoin Rifki lagi minta maaf depan anak-anak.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
Bisa dorong motor gua sampai ke sana pakai kekuatan pikiran lo?
Ya gue udah gak kaget sih, udah gak heran lagi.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
Gue ketua OSIS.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
Lu tuh udah mulai jatuh cinta ya sama gue?
lo udah suka mikirin gue lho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
Kita udah kelamaan di jalanan, Rifki.
Oh yakin? Ya udah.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
Gue gak akan kayak gitu.
Udah sampai tuh bengkelnya.
Semoga aja Michelle berhasil meyakinkan Rifki.
Kamu kalau mau ke kantor, ke kantor aja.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
Aku malah jadi gak enak.
Gara-gara nemenin aku, urusan-urusan penting kamu jadi ketunda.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
Sesibuk-sibuknya aku ngurus masalah, pasti aku punya waktu untuk nemenin kamu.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
Ya berarti belum selesai, Michelle.
Terus lu mau ke mana?
Iya, takut ditinggal ya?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
Banget sih gue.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
Daripada kamu pindah-pindah terus dari rumah sewa ke rumah sewa yang lain.
Apa nggak sebaiknya kita menikah
Untuk meresmikan hubungan kita ini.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
Menikah itu kan butuh kesiapan yang matang, Mas.
Kalau begitu secepatnya kita perkenalkan mereka.
Supaya ada ikatan di antara mereka.
Toh juga nanti mereka kan akan jadi saudara.
Nanti aku atur waktunya ya, Mas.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
Sebenarnya sampai sekarang aku nggak tahu gimana caranya harus ngenalin Roy sama El.
Karena El punya trauma mendalam soal ayahnya yang dulu sering ringan tangan dan gak bertanggung jawab.

Selalu meminta supaya aku nggak perlu.
Menikah lagi karena El takut.
Kejadian dulu akan terulang.
Mesti bantu dia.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
Ini gue sengaja beliin buat lo nih.
Nggak usah ditempel-tempel juga kan bisa.
Gue tau lu tuh capek, lu kepanasan.
Ini, sok perhatian banget lo.